Bawa majalahnya sekarang ke kantor.
Saya tunggu di sini ya.
Baik, Pak, saya segera ke sana.
Lo udah bikin.
Udah bikin gue kehilangan segalanya, Rick.
Tapi semuanya pekerjaan rumah udah Kiki selesaiin kok, Bu.
Udah selesai semuanya, udah beres semuanya.
Nanti kalau Kiki udah selesai kuliah, Kiki langsung pulang, nggak belok-belok.
Ya, yaudah kamu kuliah yang baik.
Rajin-rajin, semangat belajar supaya tambah.
Semangat ya kuliahnya.
Ya tuh sama Mas. Pamit, Mas Al.
Mau nebeng lagi, Mas Al.
Ada ojek.
Mas Al.
Udah, sekalian loh.
Makasih Mas Al yang ganteng.
Iya, Mas Al gitu. Kan dia suka bercandain kamu.
Udah cantik lagi.
Sini.
Aduh, Mbak Andin cantik banget.
Hai, Mas Al.
Hati-hati nanti Mbak Andin pas di kampus.
Ada yang godain Mbak Andin lagi.
Kan Mbak Andin kan setia kan ya Mbak Andin ya sama Mas Al kan.
Mbak Andin kan sangat mencintai Mas Al gitu.
Ma, langsung berangkat ya.
Iya.
udah cepet jalan sana
bawa berangkat ya
balik sini ya yaudah
Salim. Bye sayang, yaudah ya. Ya. Nah.
Bye sayang.
Dadah Reina sayang.
Belajar ya, jangan main.
Eh.
Kamu?
Kamu aja yang ambil itu.
Kepala gue pusing banget nih ngeliat anak-anak berisik kayak gini.
Bisa mati gue kalau kelamaan di sini.
Ini kalau tumpah kena baju saya gimana?
Ih, Bu Elsa jangan galak-galak dong.
Maaf ya, kita kan nggak sengaja.
Yaudah mending taruh aja biar saya aja yang beresin.
Udah sana pergi.
Ya, berapa?
Jadi begini Bu, ibu saya barusan telepon.
Dan saya harus segera pulang untuk mengurus Bapak.
Karena ibu sudah tua, jadi takutnya nggak bisa ngurusin sendiri, Bu.
Jadi saya titip anak-anak ya, Bu ya.
Loh, berarti saya sendirian dong di panti?
Tapi sama ibu pergi berapa lama?
Rumah ibu di mana?
Saya pergi gak lama kok, Bu.
Saya perginya ke Garut.
Nanti saya lihat dulu keadaan.
kalo misalkan bapak saya sudah stabil saya akan kembali
gak ada apa apa
Saya sudah stabil, saya akan kembali.
Garut itu jauh banget loh, Bu.
Ngerjain semuanya sendirian itu pasti capek banget.
Saya tahu ini pasti sulit.
Tapi ini sangat mendesak, Ibu.
Gimana sih, Bu?
Bu Elsa kok marah-marah ke Bu Laras?
Sial, ini bocah lagi.
Aku telepon sekarang.
Gak usah ditelepon ya.
Saya nggak marah-marah kok sama Bu Laras.
Ya kan, Bu?
Ya udah kalau ibu misalkan emang mau pergi, pergi aja, Bu.
Gak apa-apa, saya ngurusin ini semua sendiri.
Alhamdulillah, terima kasih ya Bu Elsa.
Hari ini adalah jadwal anak-anak untuk vaksin hepatitis B.
Jadi nanti dokter datang ke sini.
Jadi ibu tidak sendirian untuk main sama anak-anak.
Ya Bu ya, saya tinggal dulu ya.
Aduh, banyak banget sih masalah gue.
Meja kok aneh ya?
Aku lagi pakai baju ini kurang pas ya, jelek ya? Oh.
Mbak Andin cantik pakai baju ini.
Kayak princess Kiki suka.
Loh, kenapa kok berhenti, Mas? Mas? Mas Al kenapa kok tahu-tahu berhenti gini?
Apa mau marah-marah? Kiki jadi takut. Saya ngeliatin kamu itu bukan karena baju kamu.
Tapi karena tempat duduk kamu yang terlalu tegak. Takutnya kamu gak nyaman nanti.
Enggak, Mas Al. Kiki seneng aja ngeliat keuangan Mas Al dan Mbak Andin pagi ini. Mas Al dan Mbak
Andin itu bikin mood Kiki di hari ini tuh menjadi lebih semangat untuk menjalani hari yang berat ini.
Maaf, Mas Al. Udah nyaman duduknya? Udah. Kamu ini sekarang beda banget ya. Dulu aja aku susah.
Untuk buka seatbelt, kamu jutek banget. Mbak Andin, sekarang kan Mas Al udah jadi.
Enggak kok Mas, gak gitu, Mas Al tetep yang terbaik.
Kenapa senyum-senyum?
Kamu tau gak, aku tuh percaya loh.
Apaan sih kamu pagi-pagi udah gombal?
Aku gak gombal, serius.
Ntar telat lagi.
Mau ke panti kan?
Ke Panti Asuhan Mutiara Bunda ya.
Jalan Selayar nomor 17.
Jalan apa Selayar namanya?
Jalan Selayar nomor 17.
Ya, aku bukain pintunya bentar.
Calon istri silahkan masuk.
Dari malam Nino belum makan juga.
Pas pulang juga mukanya kusut.
Aduh, kasihan deh Nino.
Harus sarapan dulu biar aku anterin ke kamarnya.
Lagi tidur ya?
Kamu demam ya?
Mama ambilin kompresan ya.
Ini Mama bawain makanan buat kamu.
Mama kompres ya.
Astaga, Nino sudah melepas cincin kawinnya.
Keputusan Nino sudah final.
Untuk bercerai sama Elsa.
Badan kamu panas sekali.
Kalau ada apa-apa kabarin saya.
Sama Kiki kan beda kelasnya.
Nanti Kiki pasti sempetin.
Tenang aja, Mas Al.
Makasih ya.
Ya, silakan Mas Al.
Pasti nggak tega ya meninggalin Mbak Andin ya.
Kiki udah dapet dosen namanya Pak Rafael, Mbak.
Oh, Kak Rafael, bagus dong.
Emangnya kenapa, Mbak Andin?
Kak Rafael itu teman aku pas aku masih kuliah.
Dan dia itu baik banget orangnya.
Jadi bagus kalau misalkan dia jadi dosen pembimbing kamu.
Pasti kamu akan selalu dibantu kok.
Wah, pas banget ya, Mbak Andin.
Mbak Andin apa yang lupa, apa yang ketinggalan?
Itu masal itu lusa ulang tahun.
Aku sampai lupa loh.
Mungkin karena lagi banyak urusan ya.
Untung aja aku pasang alarm.
Aduh, maaf ya Mbak Andin gak ngingetin Mbak Andin.
Kalau kita bikin surprise buat Mas Al?
Tapi surprise apa ya?
Aduh, apa ya?
Tapi yang jelas Kiki gak bisa bayangin deh, Mbak.
Kalau nanti kasih surprise ulang tahun Sultan Pondok Pelita.
Pasti top markotop gak ada lawannya deh, Mbak.
Ibu, kok Mbak Andin lama sih manggil Mas Alnya, Bu?
Duh, sabar dong, Ki.
Kamu kayak gak tau Mas Almu aja.
Dia kan memang paling susah dibujuk.
Apalagi untuk perayaan kayak gini.
Dia kan gak suka perayaan.
iya juga sih
tep tep tutup tutup
Ini kamu mau ngapain sih mata saya pakai ditutup begini?
Udah ikut aja.
Mas jangan ke sana sana.
Saya lepas ya.
Ntar aku hitung dan.
Hitungan ketiga ya.

ambil juga aa

Semuanya ya. Iya, Mas.
Aduh, aduh, aduh. Makasih ya. Siapa sih yang rencanain? Coba tunjuk satu. Miss Kiki. Encus.
Jangan rencana itu. Miss Kiki.
siar ini kita langsung ke

Langsung ke, ini pasti Mas Al suka nih. Kita langsung ke inti acaranya ya, Bu ya. Apa inti acaranya? Kita nari salsa. Ding, ding, ding. Daripada kita nari-nari breakdance.
Kesusahan kan gini-gini nanti ada kecengklak, mending kita nari salsa ya, Bu ya. Kamu aja, saya nonton. Ayo, kita bertiga aja kalau gitu Mbak Mirna ya. Ya Mas, yuk Mas. Oke, contohin Ki. 1, Ya. 2, 3. Yes. Ta ta ta. Ayo Mas, cepetan ayo joget. Ya.
Gimana ya, Ki, ya? Kalau misalkan kamu bikin surprise kayak gitu, malah Mas Al itu bukannya seneng tapi
Kamu tahu kan Mas Al kayak gimana orangnya?
Iya juga sih. Atau gini aja deh. Aku harus pikirin dulu yang terbaik buat Mas Al kayak apa. Nanti aku.
Sini.
Aduh, ini basah bajunya.
Ini kotor semua tuh.
Lihat tuh becek.
Ini gimana sih?
Bandel ya semuanya.
Ngapain mereka di sini?
Sial, bikin gue malu aja mereka ngeliat gue kerja di sini.
Ngapain ada di sini? Mau cari muka?
Pura-pura baik sama anak-anak.
Bukan urusan lo.
Elsa, aku datang ke sini karena ditugasin dari Rumah Sakit Sejahtera.

Anak-anak panti asuhan.
Jadi lo dokter yang mau vaksin anak-anak?
Bu pantinya ada?
Ibu pantinya lagi sakit, dia dirawat di rumah sakit.
Lagi sakit DBD.
Ada sih asistennya namanya Bu Laras, cuma dia lagi ada keperluan.
Kok itu ada Michelle sama Angga di panti?
Gak ngapa-ngapain kali, Ma.
Mungkin dia lagi melakukan pemeriksaan kesehatan buat anak anak panti.
Lo tenang aja.
Pak, lihat dong itu Elsa bajunya basah.
Dia, aduh, Mama jadi takut Elsa sakit deh basah-basahan begitu, Pak.
Enggak, itu cuma kena air dari selang tuh, Ma.
Udah tenang aja, tinggal ganti baju selesai kok.
Papa tuh ngerasa Elsa bisa menjalankan hukuman ini dengan baik kok, Ma.
Yaudah mending lo siap-siap aja deh biar gue urusin anak-anak ganti baju nih basah semua.
Kalian mau disuntik vaksin hepatitis B?
Tapi ini dokternya udah dateng loh.
Gak nurut ya.
Jangan sampai saya marah-marah.
Danu, ayo semuanya masuk ganti baju.
Basah semua ini kan.
Dia ngapain di sini?
Kamu tanya Al aja nggak? Mungkin dia tahu.
Yaudah aku masuk dulu ya.
Kamu udah lihat Elsa baik baik aja kan? Udah tenang?
Udah enak belum hatinya?
Udah, ayo kita berangkat yuk.
Goodie bagnya besok kita akan bagikan ke teman-teman baru kita di panti.
Dan terima kasih untuk Rena yang sudah mengusulkan panti asuhannya.
Besok pasti seru acara di panti.
Teman-teman aku baik-baik semua.
Wah, aku jadi gak sabar mau ke panti asuhan.

saya selalu ber preach sidear
tapi ini sudah monks sentreenin nisma nih ya

kok selalu gatis tapi tak ada sasar

Apa perasaan saya aja ya?
Jadi gini, Al.
Kebetulan hari ini.
Kan gue nganterin Michi untuk.
Vaksin hepatitis B di panti.
Gua ketemu Elsa di sini.
Maksud gue, lo tau nggak mengenai hal ini?
Iya, gue tau gak.
Yang taruh Elsa di sana untuk kerja sosial.
Andin kan udah tahu.
Kalau Rena itu adalah Nindi anaknya.
Jadi salah satu hukuman yang diberikan.
Kepada Andin ke Elsa.
Adalah menjaga anak-anak panti di sana.
Pantes aja gue liat muka Elsa tuh kayak sepet banget.
Kayak bete banget.
Berarti sekarang tinggal kita bongkar.
Mengenai kasus pembunuhan Roy.
Biar Elsa dapat balasan setimpal.
Gue masih berusaha untuk mencari tahu hal itu.
Ya udah, pokoknya gini aja, Al.
Kalau lo butuh bantuan apa pun.
Itu lo kasih tau gue ya.
Gue pasti bantu.
Sudah terkumpul lengkap majalahnya.
Edisi dari tahun.
Selamat pagi, Mbak.
Pagi, Pak, ada yang bisa dibantu?
Saya ada janji sama Pak Andre pagi ini.
Baik, Pak, Bapak sudah ditunggu sama Pak Andre.
Permisi, Pak, ini ambil majalah sudah datang.
Silakan duduk, Pak.
Selamat pagi, Pak.
Kamu yang waktu itu sama Bu Jennifer kan?
Saya ke sini untuk mengambil majalah edisi 2018.
Atas informasi Bu Maharani.
Terima kasih, Pak.
Boleh saya cek?
Dia bukan orang sembarangan.
Setelah gagal mendapatkan info dari saya.
Dia langsung ke Bu Maharani.
Ini yang akan mematahkan alibinya Mbak Elsa.
Terima kasih banyak, Pak.
Iya, saya sudah dapatkan majalahnya, Pak.
Ternyata memang benar.
Penampilan Mbak Elsa dan Ricky di cover itu.
Sama dengan yang ditunjukkan Ricky waktu itu, Pak.
Dan memang itu cuma sesi foto di sebuah hotel aja, Pak.
Kamu bawa majalahnya sekarang ke kantor.
Saya tunggu di sini ya.
Saya segera ke sana.
Kau.
Kenapa dengan dia ya Allah?
Please. Ya. Aduh, kok gak diangkat sih?
Semoga Randy gak dipukul.
Sama preman-preman itu lagi.
Jaga dia ya Allah.
Aku ibunya menunggu di rumah.
Mau lari ke mana berdua? Ah?
ini dia teleponnya
Semuanya.
Mama telepon lagi tadi.
Saya kabarin Pak Al dulu deh.
Sudah aman, Pak.
Saya segera ke kantor sekarang.
Ini saya on the way ke kantor majalah Kapal.
Saya harus gimana ya, Pak? Udah gini aja. Kamu terusin.
Kamu pura-pura gak tahu kalau ada yang ngikutin kamu ya.
Saya akan minta tolong sama Angga untuk kirim anak buahnya buat jagain kamu.
Kalau majalah itu udah ada di tangan kamu.
Baik, Pak, saya terus jalan.
Gue butuh bantuan anak buah lo buat jagain Randy ya.
Gue kirim alamatnya.
Untung tadi Pak Al punya plan B.
Jadi semuanya tetap aman.
Ren, kamu kenapa sih? Mama telpon gak diangkat-angkat.
Kamu baik baik aja kan?
Mama tuh kepikiran kamu terus.

ma kamu mau ke rumah
Kayaknya mama ada feeling gak enak.
Saya nggak boleh bikin mama cemas.
Aku baik-baik aja kok, Ma.
Ya Allah, ya udah kalau gitu.
Kalau kamu baik-baik, Mama seneng dengernya.
Sedikit aja kok, nggak sakit ya.
Kalau kamu udah berani disuntik.
Bu Dokter janji bakalan kasih kamu wafer.
Aku mau sambil dipangku.
Ngapain pakai pangku-pangku segala?
Jadi nggak mau nih?
Ya udah, aku bilangin Om Al ya.
Bu Dokter suntik ya.
Kenapa dicubit sih?
Galak banget sih.
Namanya juga anak kecil.
Oke, karena tadi Bu Dokter udah janji.
Kalian semua ini udah berani disuntik.
Berarti Bu Dokter mau bagiin.
Wafernya ke kalian semua.
Kamu bagiin ke teman-teman kamu ya.
Makasih, Bu Dokter.
Bu dokter baik banget.
Beda sama Tante Elsa.
Galak kayak nenek lampir.
Ayo teman-teman ikut aku.
Rese banget sih si Danu.
Biru kan tangan gue?